Sejumlah mahasiswa di Semarang, Jawa Tengah terlibat bentrok dengan aparat kepolisian.
Yang mencoba mengamankan aksi mahasiswa pada Jumat petang.
Para mahasiswa membakar poster karena unjuk rasa mereka tidak direspons oleh jajaran pemerintah.
Dan Wakil Rakyat DPRD Provinsi Jawa Tengah.
Para mahasiswa menolak penundaan pemilu dan perpanjangan jabatan presiden 3 periode dengan alasan apa pun.
Kericuhan dapat dikendalikan, namun suasana tegang dan adu mulut antara mahasiswa dan aparat.
Masih beberapa kali terjadi.
Unjuk rasa mahasiswa menolak penundaan pemilu dan perpanjangan jabatan presiden ini akan kembali dilakukan pada 11 April mendatang.
Rencananya akan dilakukan serentak di sejumlah wilayah di Indonesia.
Masih di Jawa Tengah, aksi unjuk rasa mahasiswa menolak perpanjangan jabatan presiden tiga periode juga terjadi di Banyumas pada Jumat sore.
Selain menolak perpanjangan presiden tiga periode, dalam unjuk rasa ini para mahasiswa juga menyatakan
Menolak kenaikan harga BBM serta menuntut penurunan harga minyak goreng.
Aksi yang diikuti oleh seribuan mahasiswa dari berbagai elemen ini digelar di Jalan Protokol Purwokerto,
Yaitu di Jalan Gatot Subroto dan berlanjut di kantor Bupati dan DPRD Banyumas.
Setelah menggelar orasi hampir satu jam, perwakilan mahasiswa ini membubarkan diri usai diterima oleh Bupati Banyumas.
Tak hanya di Jawa Tengah, aksi unjuk rasa dengan tuntutan yang sama.
Juga terjadi di Jawa Barat pada Jumat sore.
Ratusan massa gabungan dari berbagai organisasi mahasiswa di Tasikmalaya.
Masuk ke gedung DPRD Kota Tasikmalaya dan menduduki ruang paripurna.
Kericuhan terjadi ketika masa aksi yang berusaha mengejar Ketua DPRD Tasikmalaya dihalangi aparat kepolisian.
Selain menduduki gedung dewan, massa juga membakar ban dan sejumlah fasilitas gedung.
Serta memblokir jalan hingga akses masuk kendaraan ke kota Tasikmalaya sempat tertutup.
setelah hampir dua jam perhubungan mahasiswa di jawa barat
Hampir 3 jam menduduki gedung Dewan, masa aksi pun membubarkan diri.
Masih di Jawa Barat, aksi unjuk rasa mahasiswa juga terjadi di Bogor pada Jumat sore.
Kericuhan unjuk rasa yang berlangsung di depan Istana Bogor terjadi.
Setelah masa terlibat saling dorong dan baku hantam dengan petugas Dalmas.
Bentrokan dapat diredam setelah sejumlah orang yang dianggap provokator ditangkap.
Mahasiswa membubarkan diri setelah perwakilan staf Istana Kepresidenan datang menemui mereka.
Rencananya aksi serentak Aliansi Mahasiswa Indonesia akan terus digulirkan hingga 3 hari ke depan.